Sehari sebelum acara penyambutan negara peserta ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime.
Atau pertemuan tingkat Menteri Negara-Negara ASEAN ke-17.
Pihak Polri menggelar gladi bersih.
Kepala Polri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo yang didampingi Kadiv Humas Polri.
Irjen Pol Sandi Nugroho, Kadif Hub Interpolri Irjen Krisnamurti.
Dan Karopenmas Polri, Brigjen Pol Ahmad Ramadan.
Memantau langsung proses gladi bersih Sabtu sore 19 Agustus.
Selain memantau kesiapan pengamanan kepolisian.
Sigit memantau proses awal dan karnaval penyambutan delegasi oleh marching band dari Taruna Akpol.
Serta gabungan masyarakat setempat.
Ia berharap seluruh tahapan rangkaian acara berjalan lancar.
Tentunya masih ada beberapa perbaikan dan panitia terus akan rapatkan.
Sehingga semua yang
Kita harapkan nanti bisa berjalan dengan baik sesuai rencana.
Tentunya menjadi concern bagi seluruh tim.
Untuk bisa mensukseskan seluruh rangkaian acara ini.
Sehingga betul-betul bisa berjalan dengan baik.
Sementara itu, pengisi acara dari Taruna Akpol dan masyarakat menyatakan.
Merasa bangga ikut terlibat dalam acara AMMTC.
Kami sudah melaksanakan gladi bersih dengan sukses.
Kami berharap besok akan dilaksanakan dengan baik dan sempurna.
Saya sendiri merasa bangga bisa diberikan kesempatan.
Untuk meramaikan acara event internasional ASEAN Indonesia dalam acara AMMTC.
Karena di sini tidak semuanya memiliki kesempatan untuk bisa hadir di sini.
Luar biasa karena memang dengan adanya.
Atraksi parade dari Taruna Akpol ini.
Ini sangat membanggakan dan menginspirasi masyarakat, khususnya muda-mudi di NTT.
Saya pribadi melihat sebagai warga.
Kalau untuk dengan di sini saya cukup senang karena bisa melihat drum bandnya juga.
Dengan kita bisa, masyarakat bisa dekat dengan polisi juga begitu.
Terhibur sekali, sangat terhibur.
Karena juga sekalian melihatkan Pelabuhan Bajo itu seperti bagaimana aslinya.
Sandro.
Rangkaian acara AMMTC akan resmi berlangsung mulai 20 hingga 23 Agustus mendatang.
AMMTC ke-17 2023 yang diketuai oleh Indonesia.
Akan dipimpin langsung oleh Kepala Polri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Pejabat setingkat menteri dari 10 negara anggota ASEAN.
Pejabat Sekretariat ASEAN dan petinggi dari negara mitra.
Yakni Jepang, Tiongkok, dan Korea Selatan.
Dijadwalkan akan menghadiri langsung AMMTC di Labuan Bajo.